Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia memutuskan mempertahankan BI Rate sebesar 6,75%
Keputusan ini ditujukan untuk menopang stabilitas perekonomian domestik.
Di tengah masih adanya indikasi bahwa perekonomian global masih melambat.
Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada tanggal 18 dan 19 Mei 2000.
Memutuskan untuk mempertahankan Bank Indonesia rate sebesar 6,75%.
Dengan suku bunga deposit facility sebesar 4,75%.
Dan lending facility sebesar 7,25%.
Berlaku efektif sejak besok, 20 Mei.
Indonesia memangkas proyeksi pertumbuhan ekonomi nasional tahun ini.
Dari kisaran 5,2 hingga 5,6% menjadi 5 hingga 5,4%.
Koreksi dilakukan karena mempertimbangkan perlambatan ekonomi global.
Dan dinamika ekonomi domestik.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo menyatakan.
Pelemahan perekonomian global menjadi perhatian BI.
Tidak hanya pelemahan ekonomi dari negara maju.
Tapi juga dari koreksi turun proyeksi pertumbuhan negara berkembang.
Sehingga berdampak pada perkembangan ekspor impor nasional.
Selain itu, meski harga komoditas unggulan.
Sudah menunjukkan sedikit pemulihan.
Harga minyak dan komoditas energi diperkirakan masih akan rendah.
Agus juga melihat perekonomian nasional akan dipengaruhi.
Rencana pembahasan rancangan undang-undang pengampunan pajak.
Dan rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara perubahan 2019.